Saudara, sore ini Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh menemui Presiden terpilih Prabowo Subianto di kediamannya di Jalan Kertanegara, Jakarta Selatan.
Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh sudah tiba di kediaman Prabowo Subianto di Kertanegara sekitar pukul 4 sore.
Surya Paloh langsung disambut oleh Prabowo untuk segera melakukan pertemuan di dalam.
Pertemuan antara Prabowo dengan Surya Paloh sore ini menjadi pertemuan kedua bagi keduanya sejak Pilpres 14 Februari.
Namun menjadi pertemuan pertama sejak Prabowo resmi ditetapkan oleh Komisi Pemilihan Umum sebagai presiden terpilih.
Dalam konferensi pers pada hari Rabu kemarin, ketiga partai pengusung Capres Anies Baswedan dan Cawapres Muhaimin Iskandar, yakni Partai Nasdem,
PKB dan PKS mengisyaratkan kemungkinan bergabung ke koalisi Prabowo.